Ketua DPP PDIP Andreas Hugo Parera mengakui pertemuan Presiden Jokowi dengan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri di Istana Batu Tulis Minggu malam membahas nama cawapres.
Ia juga membenarkan Jokowi dan Mega telah mengantongi nama cawapres yang sebentar lagi akan diumumkan.
Sementara itu Golkar menunggu penjelasan resmi Jokowi terkait cawapres.
Andreas Hugo Parera mengatakan Jokowi dan Megawati menunggu momentum yang tepat untuk mengumumkan nama pendamping Jokowi.
Andreas enggan membenarkan latar belakang cawapres Jokowi berlatar belakang non-partai.
Ia juga menolak saat ditanya apakah cawapres Jokowi memiliki kedekatan dengan kalangan Muslim.
Sementara Partai Golkar enggan menebak siapa cawapres Jokowi.
Golkar memilih menunggu penjelasan resmi Jokowi terkait nama pendampingnya.
Golkar masih berharap Jokowi akan memilih Ketua Umum Partai Beringin, Airlangga Hartarto, sebagai cawapres.
Menyangkut cawapres, ya tentu pasti.
Ada di dalam pembicaraan, tapi untuk sampai kepada nama saya kira itu nanti pada saatnya baru disampaikan.
Jadi dari elit-elit PDI Perjuangan sudah mengetahui nama yang disampaikan oleh Ibu Mega dan juga Pak Jokowi?
Ya, kalaupun kita tahu dan atau mereka-reka, tentu tidak pada tempatnya kita untuk memberitahukan itu ke masyarakat sebelum Pak Jokowi dan atau Ibu sendiri yang menyampaikan itu kepada masyarakat.
Sudah ada namanya. Sudah mengerucut.
Ya pasti kalau nama pasti sudah ada.
Masa orang mau membahas tentang.
Hal-hal yang di luar itu.
Tapi ya semua pertimbangan-pertimbangan dan kriteria tentu masuk di dalam pembahasan.
Ya, kita tunggu penjelasan resmi dari Pak Presiden saja soal siapa cawapres yang ada dalam kantong Presiden ya.
Jadi ya kita serahkan sama Bapak Presiden.
Tapi soal subjektivitas Partai Golkar, tentu Partai Golkar menginginkan ketua umum kami menjadi salah satu.
yang bisa diperoleh

Yang disebut di dalam calon wakil presiden tersebut begitu.
Karena memang ini soal bukan hanya soal subjektivitas, tapi soal objektivitas bangsa.
Karena kan kita membutuhkan pemulihan ekonomi dan dibutuhkan figur yang betul-betul kuat secara kompetensi di situ.
Dan yang kedua tentu membutuhkan dukungan politik dari.

dan yang kedua tentu membutuhkan dukungan politik dari partai politik